Orang yang udah membunuh Papa. Aku anaknya. Saya telah membesarkan anak dari pembunuh.

Yang selalu ibu pikirkan setiap malam adalah.
Ibu bisa ketemu sama anak-anak ibu.
Dan terutama kamu, Andre.
Anak yang belum sempat ibu rawat.
Bahkan belum sempat ibu beri nama.
Siang dan malam.
Ibu selalu membayangkan pertemuan seperti ini.
Dan untuk pertemuan seperti ini.
Ibu rela menggantikannya dengan hidup Ibu, Ndre.
Ya udah sekarang ibu nggak usah khawatir.

Aku gak akan ke mana-mana, Bu.
Dan aku akan berusaha untuk membahagiakan ibu.
Selama berpuluh-puluh tahun.
Aku nggak ada di samping ibu.
Tapi ibu sekarang
Khawatir karena aku akan selalu di samping.
Gak usah bicara seperti itu, Ndre. Ibu bahagia.
Ibu juga sayang kamu.
Aduh, aduh.
Wah, gue sangat capek. Ayo, Lara, ayo. Aduh. Mas, lihat-lihat dong kalau jalan.
ibu mori empat tahunnya di reports

aku buka nama india
udah aja beryoup
member apa bisa
pengen terra buli
Lara capek banget, Om.
Lara nggak mau lari lagi.
Lara, kalau Lara nggak mau lari lagi, Lara bisa sama ayah sama ibu.
Enggak, Lara maunya sama Om Gustaf aja.
Lara udah tahu bukan ibu, bukan ayah, cuma Om yang sayang sama Lara.
Bener mau sama Om Gustaf.
Mau ikut sama Om Gustaf.
Kalau gitu sekarang juga kita harus tinggalin tempat ini, Lara.
Kita harus cari perkampungan kecil.
Siapa tahu aja kita di sana bisa lebih tenang.
Bisa lebih bahagia, Lara.
Lara mau ke mana aja.
Asal sama Om Gustaf ya.
Tinggal di mana pun nggak peduli, Om Gustaf.
Yang penting bisa bersama Lara.
Kita lari lagi, Lara.
Pembunuh itu keluar. Kamu usir dia.
Mau jadi anak.
Mulu.
Jadi anak kecil.
Biar.
Jelasin sama Mama.
Jadi anak durhaka kamu. Ngelawan orang tua.
Ma, tenang dulu, Ma, tenang dulu.
Ma, Ma, dengar dulu, Ma.
Justru Andre sedang menjadi anak yang berbakti, Ma.
Bu Wiwit adalah ibu kandungnya Andre, Ma.
Wiwit adalah ibu kandungnya Andre, Ma.
Ibu Wiwit adalah istrinya Pak Hamid.
Beliau adalah ibu kandungnya Andre.
Itu alasannya kamu bunuh suami saya.
Karena dia ambil anak kamu.
Kamu pikir pantas suami saya dibunuh?
Pantas suami saya mati.
Jahat sekali kamu.
Mama, bukannya ibu yang membunuh Pak.
Lalu siapa yang bunuh suami saya? Siapa yang bunuh Pak?
Bapak.
Aku anak dari seorang pembunuh, Ma.
Orang yang udah membunuh Papa.
Saya telah membesarkan anak dari pembunuh suami saya. Kamu gak
Tante.
Kamu
Ma. Ma.
Hey.
Mirza, apa kabar?
Aduh, genit banget sih. Gimana?
aku tak mau
Kok kita nggak.
Pernah ketemu sama.
Kamu sekarang?
Gak ke mana-mana.
Kok kabar.
Juga baik. Boleh.
Kamu dengerin aku dulu.
Kamu ngapain ke sini?
Ya orang aku nggak sengaja lewat.
Kamu bawain kue buat aku.
Kan aku tadi udah bilang aku nggak sengaja lewat.
Bukan buat kamu, kayaknya buat aku.
Alah, udahlah, Mai.
Kamu tuh jangan bohong.
Bilang aja emang mau ketemu sama aku.
Kok kamu jadi maksa sih?
Apa sih saya cemburu? Ih, bingung.
Tunggu dulu dong.
Kamu jujur deh sama aku.
Ih, siapa yang cemburu?
Aku juga sering kok cemburu.